Sementara itu, kebijakan impor beras yang dilakukan pemerintah mencederai kerja keras petani. Terlebih
Terlebih beras impor dilempar ke pasaran bertepatan dengan panen raya di Jawa Barat.
Maka tak heran hingga kini petani masih dinilai sebagai profesi yang identik dengan kemiskinan.
Meskipun berada di wilayah lumbung beras.
Bagi Daria, bertani adalah kehidupannya.
Sejak kecil ia sudah turun ke sawah membantu keluarga.
Setiap pagi wanita 48 tahun ini mengayuh sepeda tuanya sejauh 3 km menuju sawah milik seorang tuan tanah.
Di sinilah Dariah dan suaminya Carsudi bekerja sejak 8 tahun lalu.
Sementara dua anaknya sudah menikah dan tinggal terpisah.
Dengan teliti, tiap batang padi disabitnya.
Tak peduli hujan atau panas terik, suami istri ini terus bekerja.
agar cepat mencari tempat untuk mencari tempat untuk mencari tempat untuk mencari tempat
Di Indramayu, tiap buruh tani mendapat bagian 1/6 dari total hasil panen.
Tidak banyak memang.
Gabah kering panen yang didapat kemudian dibawa pulang.
Namun bukan beras khas Indramayu yang terkenal pulen dan wangi yang dimasak.
Beras gratis dari Buloglah yang mengisi perut mereka.
Hari nggak ada lagi sih ya.
enak aja biasa enak
Nah.

Kalau dibandingin Daripada.
Ada nggak makan.
Sementara gabah hasil panen dijual ke tetangga untuk membayar hutang.
Dan mendapat uang tunai untuk membayar listrik serta belanja lauk seadanya.
Di musim panen awal tahun 2018 ini,
Kilogram gabah dihargai Rp4.000 hingga Rp5.000.
Ya itu dipakai nyaur utang.
Dulunya kan utang.
Nah, setelah utang kalau beres.
Sisa berapa karung misalnya. Ya.
Kalau nyampe sampai panen.
Daria dan Carsudi merupakan satu dari ribuan petani miskin di wilayah Lumbung Pangan Nasional.
Sebagai kabupaten penghasil beras terbesar di Jawa Barat, Indramayu juga dikenal sebagai salah satu wilayah penerima beras sejahtera terbanyak di Indonesia.
Itu ironi memang. Luas tanah Indramayu itu luas, 218.000 hektar.
Hasilnya banyak, Mas. Tetapi ya itu tadi sentra padi, tapi penerima raskinnya besar.
Dalam satu tahun, Kabupaten Indramayu bisa menghasilkan 1,7 juta ton beras.
Namun menurut data Bapeda Jawa Barat di tahun 2015, penerima raskin di Indramayu mencapai 174 ribu keluarga dengan pagu beras lebih dari 31 ribu ton.
Indramayu juga menjadi wilayah termiskin kedua di Jawa Barat dengan 38% penduduknya bekerja sebagai buruh.

Jumlah penduduk dengan ketersediaan lahan garapan yang besar menjadi faktor timpangnya kesejahteraan di wilayah ini.
Kalau dilihat dari sekup gitu kan, kepemilikan lahan dengan penduduk, memang kita rata-rata 0,3 ya, 0,3 hektar itu kepemilikan lahan ini.
Kalau memang dengan cukup segitu, sebetulnya tidak bisa untuk mencukupi gitu kan ya, keluarganya dalam satu tahun penghasilan.
Indramayu hanya satu dari banyak wilayah penghasil beras di Indonesia yang masih berjuang melawan kemiskinan.
Sebagai wilayah yang mengklaim dirinya negara agraris, kehidupan petani masih jauh dari sejahtera.
Di mata seorang petani seperti Daria, kebijakan impor dianggap tidak menguntungkannya.
Ruli Kurniawan, Indramayu.